Ntar sore gue nganterin Ineke belanja ke Plaza Senayan.
Ya enggak dong.
Pasti gue nganterin belanja.
Terus nemenin sampai selesai.
Ke Rawa Bebek Ujung ya.
Iya, nanti Tati ke rumah mak.
Nggak tahu, Bang.
Emak cuma nyuruh Tati ke rumahnya.
Sekali-sekali bikin kuenya di sini.
Biar lu sekalian bisa ngurusin abang.
Kalau di sini nanti emak bikin kuenya sambil marahin abang.
Prak ketoprak prak.
Buburnya dua bungkus ya.
Nanti sore bisa nggak anterin Ineke belanja ke Plaza Senayan?
Jauh amat belanjanya.
Di sana lagi ada great sale akhir tahun.
Ntar jam 4 sore jemput Ineke di rumah ya.
Iya, Ineke.
Lupa, ongkosnya belum.
Masa kamu nggak tahu juga?
Emang kontrakan Babe yang sekarang jelek ya?
Terus kalau bagus kenapa pindah?
Di kontrakan Haji Sodik.
Biar lebih deket aja dari jalan.
Kagak kenapa-napa.
Det, cakep juga tuh cewek.
Kalau lo bisa dapetin dia.
Lodi, ada apa?
Di situ ada bangku kalau lo mau duduk.
Gue nyuruh lu duduk.
Saya kira mau pantun.
Ini hari besar dalam kehidupan gue.
Lo ulang tahun, Pur?
Ntar sore gue nganterin Ineke belanja ke Plaza Senayan.
Ya enggak dong.
Pasti gue nganterin belanja.
Terus sampai selesai belanja.
Agak biasa aja.
Tis, ntar sore gue nganterin Ineke belanja ke Plaza Senayan.
Ya enggak dong.
Pasti gue nganterin belanja, terus nemenin sampai selesai.
Terus gue nganterin pulang.
Kata saya mah enggak, Pur.
Ke Rawa Bebek Ujung ya.
Saya nggak yakin, Ji.
Si Babe mau diajak mancing.
Dia kan lagi sibuk ngurus rumah.
Lu belum tahu siapa Naim?
Dulu sehari sebelum kawin aja.
Dia masih mau gue ajak mancing.
Siapa, Be? Be?
Apaan?
Apa lu?
gak apa apa fih
cuma naprak pintu
Pas buat mancing.
Uluh, uluh, kenapa kagak pas, Be?
Di, gue lagi nunggu tamu.
Kalau lu mancing udah sana berdua.
Beneran rumah Babes itu jadi dijual.
Itu dia. Jadi.
Lah terus lu pindah ke mana?
Gue juga kagak tahu.
Kok nggak tahu sih?
Soalnya gue belum dikasih tahu sama Babe.
Oh, belum dikasih tahu.
Tadi Bun Bun lihat selebaran di tiang listrik.
Bun Bun les lebaran apa?
Selebaran sudah.
Pur, kalau kata gua mah, lo harus siapin mental.
Mental gue itu lebih dari siap buat nganter Ineke belanja.
Maksud gua, lo harus siapin mental kalau-kalau Ineke nggak jadi minta antar sama lo.
Kaka, ada yang bisa antar beta kah?
Nyebrang lautan dong, ogah.
Bukan Ambon yang di daerah Maluku.
Tapi Kampung Ambon yang ada di daerah Jatinegara.
Pakai ketawa lagi.
Sampai jumpa lagi.